Kondisi cuaca buruk dan aktivitas vulkanik Gunung Anak Krakatau membuat Polda Banten mengimbau masyarakat untuk menjauhi area pantai.
Sejumlah lokasi pengungsian yang sebelumnya berada di dekat pantai, kini seluruhnya sudah dipindahkan ke lokasi yang lebih aman.
Dengan radius paling dekat 1 km dari bibir pantai.
Terkait dengan informasi dari BMKG terhadap lokasi-lokasi yang diduga rawan.
Kami telah melanjutkan informasi itu melalui rilis media serta mensosialisasikan melalui call center kita.
Agar masyarakat mengurangi untuk berkunjung ke lokasi-lokasi yang khususnya berada ke daerah pesisir pantai.
Hal ini untuk menjaga keselamatan diri, keluarga, dan masyarakat.
Sehingga tetap waspada dan tidak.
Jadi hal-hal yang tidak kita inginkan.
Ini sudah kita lakukan, ya, sudah kita himbau secara kontinu dan bertahap.
Setiap ada informasi akan kita sampaikan.
Yang kedua, tadi terkait dengan kondisi pengungsian yang seadanya.
Syukur alhamdulillah pemerintah daerah juga sangat proaktif ya untuk membantu menginformasikan.
Serta memposisikan kembali ya pengungsian-pengungsian.
Yang layak dan aman ya di daerah-daerah seperti di sekolah atau di daerah-daerah yang ketinggian.